Setelah viral di media sosial terkait dugaan pungutan liar terhadap sopir pickup Brigadir SA.
Anggota Satuan PJR Polda Jatim akhirnya melapor ke Subdit 5 Siber Ditreskrimum Polda Jatim.
Ditreskrimum Polda Jatim kini mendalami kasus ini dan akan memanggil terlapor untuk dimintai keterangan.
Sosok pria yang berani melabrak polisi ini merupakan kepala desa Sumberame, Wringinanom, Gresik, Jawa Timur.
Soeb Wahyudi kini dilaporkan atas pencemaran nama baik sesuai Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Kita akan dalami sampai sejauh mana perbuatan dari yang mengupload ini, apakah nanti.

Undang-Undang ITE. Sebelumnya, Sueb.
Telah dimintai keterangan oleh polisi terkait kasus ini.
Aksi Sueb terjadi saat dirinya hendak melalui tol Lebani untuk membeli sepatu olahraga.
Namun pintu tol Lebani Gresik tiba-tiba ditutup oleh Brigadir SA menggunakan mobil PJR.
Sang kades turun karena dirinya tidak bisa melintas.
Di TKP, Kades dihampiri oleh tiga orang yang mengaku dimintai uang Rp500.000.
Sueb kemudian langsung melabrak sambil mengetuk pintu mobil berulang kali.
Hingga akhirnya terlibat.
Brigadir SA akhirnya memilih pergi. Minta ya, ayo. Saya juga datangi, mau maksud saya mau izin lagi, Pak, tolonglah toleransi. Kita itu mau ke Kabupaten Majalengka ini kan bisa. Kalau saya
Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Dirmanto membenarkan insiden terjadi di pos polisi Tol Lebani, Gresik pada Sabtu siang.
Sopir berinisial PAW dikenai sanksi tilang karena tidak membawa SIM.
Dan masa berlaku plat nomor polisi dan STNK kendaraannya sudah habis.
Polisi juga menindak Sueb Wahyudi karena melintas di jalur yang tidak seharusnya.
Kami meluruskan berita bahwa pembuat video viral tersebut adalah.
Pengemudi pick up yang ditilang oleh petugas PJR.
Karena tidak dapat menunjukkan SIM.
STNK mati, pajak belum dibayar, dan KIR juga tidak dapat menunjukkan.
Penilangan yang dilakukan Brigadir SA dianggap sudah sesuai prosedur.
Polda Jatim juga membantah adanya unsur pemerasan dalam peristiwa itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.